Pasca ditinggal ketiga personil bandnya, Rivian Fajar Shah atau Ivan Seven.
Mengucapkan pamit kepada para penggemar grup band Seventeen.
Ia mengucapkan pamit dari panggung musik mewakili ketiga personil Seventeen yang wafat.
Yaitu Andi, Herman, dan Bani.
Dalam unggahannya di akun Instagram pribadinya.
Ifan Seventeen menulis kepada teman musisi Indonesia, kawan Seventeen Indonesia.
Para sahabat, event organizer, dan semua pihak yang pernah bekerja sama dengan Band 17.
Ivan memohon maaf jika selama hampir 20 tahun umur 17.
Ada salah tutur kata ataupun perbuatan yang kurang berkenan.
Tidak lupa Ivan memohon doa atas kepergian ketiga personil Seventeen.
Yaitu Bani, Herman, dan Andi.
Terakhir, Ivan menulis kata pamit dan terima kasih.